Presiden Amerika Serikat Joe Biden tiba di Bali pada Minggu malam untuk berpartisipasi dalam KTT G20.
Biden mendarat di Pulau Dewata usai mengikuti KTT ASEAN di Kamboja sebagai rekan wicara.
Pesawat Kepresidenan Amerika Serikat Air Force One yang membawa Presiden Biden tiba di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai sekitar pukul 21.46 waktu Indonesia Tengah.
Turun dari pesawat, Presiden Biden langsung disambut oleh Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Biden juga disuguhi pertunjukan kesenian khas Bali, tari pendet.
Dan Joe Biden dan rombongan sebelumnya bertolak dari Phnom Penh, Kamboja dalam rangka menghadiri KTT ASEAN.
Dikutip dari detik.com, di sela pertemuan G20, Gedung Putih memastikan bahwa Presiden Biden akan berdialog dengan Presiden Tiongkok Xi Jinping pada hari ini.
Komunikasi ini akan menjadi yang pertama.
Bagi kedua pemimpin secara tatap muka di tengah eskalasi ketegangan yang ditimbulkan oleh perang dagang dan tensi geopolitik yang meninggi di Indo-Pasifik.